Presiden Joko Widodo memantau harga bahan pokok di Pasar Kawat Kota Tanjung Balai, Sumatera Utara.
Menurut Presiden, saat ini harga beras normal dan stok tersedia.
Untuk memastikan kondisi harga bahan pokok, Jokowi pun bertanya langsung kepada pedagang pasar.
Tak hanya bertanya soal harga, Jokowi juga mendengarkan keluhan para pedagang sembari membeli 10 bungkus kerupuk opak ikat.
Menurut Jokowi, harga beras dari Bulog maupun lokal masih normal.
Namun, pedagang mengeluh harga cabai yang mengalami kenaikan.
Beras lokal medium harga masih di 12.800, saya kira dibandingkan provinsi yang lain masih baik. Masih baik. Yang naik cabai.